Seorang gadis berkebutuhan khusus di Jakarta Barat diculik dan diperkosa secara bergilir oleh tiga orang yang baru dikenalnya melalui media sosial.
Sebelumnya, gadis berusia 14 tahun yang diduga memiliki keterbelakangan mental tersebut sempat dibawa pelaku jalan dan makan di kawasan Kebonjeruk.
Namun setelah itu korban dibawa ke kontrakan pelaku di kawasan Dadap, Tangerang, Banten.
Sepupu korban yang panik langsung mencari korban hingga mengecek kamera di sekitar lokasi.
Jam tanpa kabar, korban akhirnya menghubungi keluarganya untuk meminta dijemput di kontrakan pelaku.
Petugas Satreskrim Polres Metro Jakarta Barat bergerak cepat dan berhasil menangkap tiga pelaku berinisial A, B, dan L. Dari hasil pemeriksaan terungkap ketiga pelaku menculik korban untuk dijadikan budak seks.
Atas perbuatannya, ketiga pelaku terancam hukuman 15 tahun penjara.
Pelaku ini dilakukan melalui media sosial.
Facebook sebelumnya. Ini sudah berjalan lebih kurang 1 bulan. Sebelum melakukan kegiatan aksi
Tersebut memang ada minuman keras yang juga ditemukan.
Jadi memang sempat meminum keras dulu baru.